Kasih, Ibu Yulia.
Kementerian Agraria dan Tata Ruang, Badan Pertanahan Nasional bersama Polda Metro Jaya.
Kini menyelidiki dugaan tindak pidana proses pemalsuan sertifikat tanah.
Yang merugikan keluarga mantan Wakil Menteri Luar Negeri Dino Patti Djalal.
Kementerian ATR BPN mengakui proses jual beli tersebut sah secara prosedural.
Namun BPN mencium adanya praktik mafia tanah.
Dimulai dari pemalsuan kartu tanda penduduk pemilik sah.
Bahwa kesannya semua di BPN itu adalah mengikuti prosedur yang ada.
Penipuan terjadi sebelum sampai ke BPN gitu.
Jadi bahwa saya pernah ketemu Pak Dino, Pak Dirjen pernah ketemu Pak Dino.
Kita betul-betul ingin menyelesaikan masalah ini sehingga masyarakat tidak dirugikan.
Proses peralihan nama sertifikat tanah pada umumnya melibatkan
Pejabat Pembuat Akta Tanah atau PPAT.
PPAT atau yang biasa merangkap sebagai notaris adalah wakil pemerintah.
Dalam proses hukum transaksi pertanahan.
Dalam kasus mafia tanah yang merugikan keluarga Dino Patti Djalal.
Diduga juga melibatkan notaris bodong.
Itu bagaimana caranya supaya sertifikat asli itu tidak mudah untuk keluar.
Nah, biasanya dia menggunakan orang-orang terdekat atau kepercayaan.
Nah, yang saya lihat, karena kan asetnya Bu Asung ini
Sudah sering saya lihat berseliweran ya di notaris-notaris.
Yang gampang sekali dibawa oleh orang-orang terdekat Bu Hasim.
Transaksi jual beli tanah rentan terhadap pembajakan sertifikat.
Masyarakat diimbau untuk selalu memantau sertifikat agar tidak jatuh ke tangan yang salah.
Dino Patti Djalal pun mengungkap praktik mafia tanah di lini masa Twitternya belakangan ini.
Kerugian yang dialami ibundanya berupa 3 bidang tanah di Jakarta.
Sementara itu, Polda Metro Jaya masih memburu para pelaku mafia tanah.
Yang merugikan keluarga Dino Patti Djalal.
Sedikitnya terdapat 3 laporan polisi yang tengah disidik.
Satu di antaranya sudah dalam pemberkasan kekejaksaan atau P19.
Sementara satu kasus lain, yaitu di Pondok Indah,
Kepolisian masih memburu pelaku yang sudah diketahui identitasnya.
Baru dilaporkan kemarin.
Sama kita lagi lakukan penyelidikan.
Kita akan klarifikasi ini LP yang ketiga.
Yang ketiga, TKP-nya adalah di Cilandak Baru.
Kemarin LP-nya sudah jadi, ini kita sudah klarifikasi dulu para pelapornya.
Dengan saksi-saksi yang dia sampaikan.
Kita mengharapkan nanti akan bawa bukti-bukti yang ada.
Dari hasil proses penyelidikan,
Kasus mafia tanah ini menggunakan modus hampir sama dengan kasus-kasus sebelumnya.
Yaitu memasukkan surat-surat rumah.
Seperti diketahui, kasus mafia tanah keluarga Dino Patti Djalal ramai menjadi perbincangan.
Setelah yang bersangkutan mengunggah ke media sosial.
Tidak tanggung-tanggung, para sindikat ini memalsukan 4 surat tanah.
Dengan nekat mengganti kepemilikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.